Untuk mengetahui bagaimana serunya pariwisata dan juga berwisata di Romo Kalisari Adventureland,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Wida, bagaimana antusiasme warga di lokasi wisata Anda saat ini?
Sudah langsung ya menjajal wahana di sana.
Lady. Jadi seperti saya saat ini sedang mengendarai ATV ya.
Awas, minggir, minggir, minggir.
Ya, asik banget. Wuh, seru banget. Di Romokalisari Adventureland.
Jadi bentar ya, saya matiin dulu.
Jadi ATV ini merupakan salah satu wahana dari 7 wahana yang ada di Romokalisari Adventureland.
Romo Kalisada Adventureland itu sebenarnya apa?
Ini unik banget karena ini bukan sebatas lokasi wisata ya.
Tapi ini sebenarnya adalah kawasan muara ya yang berbatasan langsung dengan Selat Madura.
Jadi kalau Lady melihat di belakang saya itu adalah sisi sananya itu Selat Madura.
Di sini itu ada pohon mangrove dan lain sebagainya.
Kawasan Muara ini.
Dikembangkan menjadi kawasan wisata untuk meningkatkan perekonomian warga MBR.
MBR itu adalah masyarakat berpenghasilan rendah yang memang kalau di Surabaya itu ditempatkan di salah satunya itu ada di rumah susun yang ada di Romokalisari Adventureland ini.
Nah, dikembangkan kurang lebih satu bulan lalu, itu ada beberapa wahana seperti perahu hias, ya, perahu wisata, kemudian juga ada jet ski, canoeing di antara pohon mangrove, kemudian stand-stand kuliner dan lain sebagainya.
Nah, termasuk juga ada souvenir.
Kita pengen tahu lagi ya.
Seperti apa sebenarnya kulinerannya.
Nah, ini ada salah satu standnya yang sekali lagi dikelola oleh 100 warga MBR.
Warga berpenghasilan rendah.
Nah, seperti apa ya kulinerannya?
Bu, boleh gabung di sini. Apa ini, Bu?
Ada jamur crispy, ada kentang crispy.
Konon ini jamurnya katanya dari petani lokal sini ya?
Ini berapa, Bu?
Ini 7 ribuan.
Ribuan saja kayak gini ya.
Dan ini sekali lagi.
Dari jamur.
Ini jamur adalah dari binaan DKPP Kota Surabaya.
Yang diolah oleh keluarga MBS.
Ribu loh ini satu box.
Mantap banget.
Ini Ropo Kalisari Adventure tidak.
Ini masih belum seberapa ya, ada jamur.
Ini ada ikan-ikanan segar.
Tapi yang terutama ini adalah.
Kepitingnya masih hidup.
Capitnya masih bergerak-gerak.
Nah, ini juga ada kerangnya.
Ini yang jual.
Mas, ini berapaan porsiannya?
Ikan ini satu porsinya 20.
Satu porsi 20.000 kepiting.
Apa ini ya kerang ya.
Kepitingnya ini.

Bukan ekor.
Soalnya nggak ada ekornya.
Jadi nggak mau disebut Eko.
Lucu juga penjualnya ya.
Jadi segini 35.000, enak banget.
Murah banget ya ini ya.
Ada yang sudah matang, Mas.
Nah, tapi Pak Maulana,
Boleh di sini, Pak.
Nah, ini kan Bapak termasuk kategori MBR ya.
Yang tinggal di Rusun Romokalisari ya.
Ini kan sudah satu bulanan ya Pak.
Membuatkan wahana wisata Romo Kalisari untuk warga MBR.
Nah, sebulanan ini gimana Pak hasilnya untuk pendapatan Bapak?
Untuk penghasilan bisa menjadi meningkat.
Karena dapat bantuan dari DKPP.
Pengen tahu tuh bisnisnya tuh istrinya pegang duit tuh istrinya tuh.
Istrinya sebelumnya kerja apa?
Bu? Ibu rumah tangga.
Ibu rumah tangga.
Terus uangnya langsung dimasukin.
Tapi terus ini artinya dapat penghasilan ya Bu ya.
Wah, luar biasa.
Jadi mantap banget memang Romokalisali Adventureland.
Ibunya masih semangat ini.
Ini Bu, apa itu jus ya?
Berapa kalau jus, Bu, di sini?
Ini jus apokat 8.000 nih di Surabaya.
Oh, siap.
Jadi murah meriah banget.
Terjangkau, kemudian juga menyenangkan.
Anda bisa bayangkan ya, ada beberapa wahana wisata di sini dengan kulineran yang sangat terjangkau.
Wahana wisatanya itu juga kayak misalnya perahu wisata itu tiketnya, kuponnya itu sekitar Rp10.000.
Kalau ATV yang saya gunakan tadi mulai Rp25.000.
Kanoe juga Rp10.000 itu sudah bisa keliling mangrove.
Jadi kita tidak hanya tahu mangrove itu dari pelajaran-pelajaran saja, tapi bisa melihat dekat termasuk bunganya.
Nah, bunganya mangrove seperti
Pak, saya juga berkesempatan tadi lihat yang namanya sarang burung elang.
Nah, pernah tahu nggak?
Saya jadi tahunya karena di Romokalisari Adventureland ini.
Sekali lagi, wahana wisata yang dikembangkan untuk pemberdayaan masyarakat berekonomi rendah.
Datang ke sini artinya juga ikut menggerakkan perekonomian warga sekitar.
Loh, ini menggiurkan banget ya.
Ayo ke studio Lady.
Wah, enak banget.

Jadi kita nggak perlu tunggu gajian untuk ke sana ya.
Bisa tiap minggu kayaknya Wida ke sana ya.
Oke, terima kasih Wida Subianto.
Selamat menikmati wisata yang ada di kawasan Surabaya, Jawa Timur.
Selamat bertugas kembali dan berlibur tepatnya ya di akhir pekan ini.